Dinas Kesehatan Kota Tangerang memperluas sasaran penerima vaksinasi dosis 3 atau booster.
Selasa siang vaksinasi booster menyasar awak transportasi massal di Terminal Poris Plawad.
Selain awak bus dan angkot konvensional, para pengemudi transportasi daring yang sehari-hari beroperasi melayani masyarakat Kota Tangerang pun menjadi sasaran vaksinasi booster massal ini.
Seorang pengemudi ojek daring, Sudaryono, mengaku telah divaksin hingga dosis 3.
Menurutnya vaksinasi ini penting karena dirinya melakukan kontak dengan banyak orang.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah saat meninjau pelaksanaan vaksinasi mengatakan telah menyiapkan 600 dosis vaksin jenis Pfizer atau ada penambahan 200 dosis karena melihat antusias awak transportasi massal.
Kita sekarang kan ngejar target terus sehari ya, mudah-mudahan bisa sampai di atas 20 ribu lah.
Makanya kita berharap sekali kegiatan ini bisa memberikan rasa aman baik untuk pengendara ya yang mereka punya kegiatan.
Hubungan interaksi dengan masyarakat, termasuk masyarakat sendiri.
Di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah warga lanjut usia sejak Selasa pagi mendatangi Puskesmas Jaka Mulia, Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kedatangan warga dengan usia 60 tahun ke atas tersebut guna mendapatkan vaksin booster atau vaksin dosis 3 yang sudah dimulai sejak 13 Januari.
Puskesmas Jakamulya Bekasi membuka layanan vaksin sejak pukul 7.30.
Sampai 12 siang dan mampu melayani 80 orang setiap hari.
Karena ini anjuran pemerintah, ya kita sebagai masyarakat ya mau tidak mau harus menurut.
Tidak ada rasa kekhawatiran?
Ada, nah, itu orang umur di tangan Tuhan kok.
Pemerintah telah memulai program vaksinasi booster untuk meningkatkan kembali kekebalan tubuh terhadap virus corona.